Badan Pengelola Keuangan Haji atau BPKH melalui program kemaslahatan dan anggota Komisi 8 DPR RI turut membantu warga korban gempa yang terjadi di Cianjur, Jawa Barat.
Badan Pengelola Keuangan Haji bersama anggota Komisi 8 DPR siang kemarin memberikan santunan untuk korban gempa.
Dalam kesempatan itu, BPKH bersama Mitra Kemaslahatan menyalurkan bantuan kemaslahatan senilai 2,2 miliar rupiah kepada para korban gempa di Cianjur di kantor Bupati Cianjur, Jawa Barat.
Bantuan tersebut berupa sembako, logistik, dapur umum, tenda darurat, WC portable, dan kebutuhan bayi.
Penyaluran program kemaslahatan BPKH ini dibantu oleh 7 mitra kemaslahatan.
Yaitu rumah zakat.
PPPA Daril Quran.
Baitul Mal Muamalat.
dan Dompet Dhuafa.
Mungkin ada dampak dari akses dan keterjangkauan apabila dalam waktu serentak bisa menjangkau semua.
Tapi kita lihat informasi ini.
Juga segera beredar cepat gitu ya.
Untuk masyarakat secara spontan punya ruang juga untuk membantu.
Dan kita juga berharap bantuan ini tentu tidak hanya material, tidak hanya logistik.
Termasuk juga kebutuhan konseling bagi pengungsi dan khususnya anak-anak untuk dampingan psikososial khusus.
Berbagai macam dari mulai sandang, pangan.
Dan makanan kecil dan beberapa juga tenda, dapur umum dan sebagainya.
Jadi kita turut prihatin dan mengucapkan belasungkawa yang sebesar-besarnya.
Kepada seluruh warga Cianjur dan sekitarnya.
Insya Allah kita kuat bersama untuk menghadapi semua bencana tersebut.
Nilai berapa kira-kira, Pak?
Kalau nilai total yang sudah kami salurkan sekitar 2,2 miliar.
Melalui beberapa saluran.
BPKH juga ikut prihatin dalam bencana Cianjur ini.
Dan mendukung pemerintah dalam pemulihan Cianjur melalui program kemaslahatan atau CSR BPKH.